Beberapa waktu beredar, produksi kopi Jessica anti sianida akhirnya dihentikan.
Ya, meski menutup produksi kopi Jessica, pemiliknya tetap akan memproduksi kopi dengan merek yang berbeda.
Sefri Haris tak lagi memproduksi kopi bermerek Jessica anti sianida.
Kopi yang sempat membuat heboh di media sosial.
Merasa tidak senang, warga Surabaya ini kemudian membakar bungkus kopi Jessica yang telah tercetak.
Pesanan yang membanjiri usahanya di internet terpaksa ia abaikan.
Meski kopinya cukup laris berkat merek yang kontroversial.
Terhentinya produksi kopi Jessica anti sianida ini berawal dari mimpi Sefri.
Ia sempat bermimpi berada di persidangan menjadi seorang terdakwa seperti Jessica.
Akhirnya mimpi inilah yang membuatnya tergerak untuk membakar kemasan.
Dan tak lagi memproduksi kopi bermerek Jessica.
Ia sadar bahwa yang dilakukannya salah.
Teguran sih belum. Cuma saya lihat di berita online kan ibaratnya ada.
Ada reaksi, ada reaksi yang merasa kurang nyaman ya jadi tak hentikan.
Kasus kopi bersianida menginspirasi Sefri Haris untuk membuat kopi kemasan.
Kopi yang dijualnya bukan kopi Vietnam.
Melainkan kopi Liberika.
Bahan dasar kopi ia peroleh dari Jember.